Situasi politik nasional usai pemilu masih jauh dari kondisi menyejukkan.
Seruan People Power yang digagas sejumlah tokoh politik pendukung calon Presiden 02 menghadapi antitesis dari kepolisian dan tak sedikit tokoh yang menolak rencana tersebut.
Mantan Kepala Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat Mayjen Purnawirawan Kiflan Zain menjalani pemeriksaan sebagai saksi untuk tersangka kasus makar Eggi Sudjana Kamis kemarin.
Kivlan mengaku tidak dapat memberikan pernyataan karena tidak hadir saat orasi terjadi.
Ia juga mengaku tidak mengenal para tokoh yang hadir saat seruan People Power.
Soal saya sebagai saksi untuk Egy Sujana yang omongannya tanggal 17 April yang people power.
Saya bilang saya nggak hadir di situ. Saya nggak bisa menerangkan dong, karena nggak hadir di situ. Toh.
Ada pertemuan yang tanggal 5 di Rumah Rakyat.
Intinya mengenai omongan saya.
Wah, sudahlah, nggak usah banyak omong, datang aja nanti tanggal 9 dari Banteng terus ke Bawaslu.
Nggak usah kita ngomong-ngomong di sini kan, tokoh-tokoh, pertemuan tokoh tanggal 5 itu membicarakan tentang kecurangan.
Ya, untuk itu udah nggak usah banyak omong, saya bilang datangnya tanggal 9 kita banteng terus ke Bawaslu.
Rencana aksi People Power pada 22 Mei diserukan sejumlah tokoh dari kubu 02.
Seiring dengan seruan adanya kecurangan.
Dalam penghitungan pemilu 2000.
Calon Wakil Presiden 02 Sandiaga Uno pun menanggapi santai seruan People Power dan meminta masyarakat tetap pada koridor hukum.
Tegakkan adalah kedaulatan rakyat.
Dan kedaulatan rakyat itu hak setiap individu, setiap warga negara.
Dan kita pastikan semua kegiatan masyarakat itu harus di bawah koridor hukum.
Dan patuh konstitusi.
Jika kita bisa hadirkan pemilu yang jujur dan adil.
Tidak ada perlu kekhawatiran.
Dan semuanya akan berlangsung dengan damai.
Aksi People Power atau masyarakat turun ke jalan pada 22 Mei bertepatan dengan putusan pemilu oleh Komisi Pemilihan Umum.
Aksi ini juga dilontarkan oleh tokoh nasional Amin Rais.
Namun, penolakan terhadap people power juga digaungkan sejumlah tokoh dari berbagai kalangan di penjuru tanah air.
Dari Jawa Barat, Majelis Ulama Indonesia Jabar Rahmat Syafi'i menyatakan gerakan People Power haram apabila mengandung unsur inkonstitusional.
Safei menyebut saat ini banyak pernyataan yang tidak sesuai bukti.
Karenanya apa pun istilahnya, people power jangan diikuti.
Di Maros, Sulawesi Selatan, sejumlah anggota dan pimpinan DPRD membacakan deklarasi penolakan segala bentuk gerakan inkonstitusional yang mendelegitimasi pemilu 2019.
Ketua Pengurus Cabang NU Kabupaten Bogor juga mengimbau kepada masyarakat agar tidak turut serta dalam aksi People Power.
Selanjutnya, Ketua MUI Kabupaten Indramayu Satori ikut mengajak masyarakat untuk tidak terprovokasi dengan gerakan People Power yang digaungkan untuk menolak keputusan hasil pemilu 2019.
Dan di Kota Semarang, para tokoh agama juga menolak ajakan gerakan People Power.
Ketua Pengurus Cabang Gerakan Nahdlatul Ulama Kota Semarang Kiai Haji Anasom meminta masyarakat jangan sampai terprovokasi dengan gerakan People Power.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan syedna indonesia
Konstelasi.
Usai Pilpres bergerak progresif melahirkan apa yang digerakkan, apa yang kita kenal dengan saat ini people power.
Menolak hasil pemilu dan juga ada saling klaim kemenangan untuk mendapatkan kekuasaan.
Situasi politik hari ini pun membuat sejumlah kalangan menyerukan persatuan dan juga kembali ke nilai-nilai kebangsaan untuk menghindari potensi konflik horizontal.
Bagaimana sebetulnya meredam situasi saat ini agar tidak memberikan dampak yang berkepanjangan?
Dan apa jalan keluar dari polemik usai pemilu yang terjadi hari ini?
Kita akan diskusikan bersama dengan malam hari dengan tiga.
kita akan diskusikan bersama dengan malam hari dengan tim liputan

Di ujung sudah ada Kang Gun Gun Herianto, Direktur Eksekutif dari The Political Literacy Institute.
kang gunggung selamat malam apa kabar
Di tengah sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani.
bang rian selamat malam
Saya akan ke Bang Ray terlebih dahulu deh.
Kita sudah cukup sering ya Bang berdiskusikan mengenai ini ya.
Terakhir kita bicara soal rekonsiliasi misalnya.
Tapi tampaknya belum ada sampai dengan hari ini faktanya demikian.
Apa yang sebetulnya terjadi sebenarnya, Bang Rey?
Ya karena apa menurut saya ya, karena istilah saya itu ketidakmatangan berdemokrasi.
Jadi sampai sekarang semua orang merasa dirinya menang gitu.
Tapi sebetulnya tidak didukung oleh fakta fakta yang cukup untuk mengatakan hal itu gitu.
Nah, yang kedua, karena ada perasaan dicurangi gitu, tapi pada saat yang bersamaan.
Kecurangan itu diharapkan supaya diserahkan kepada institusi yang memang punya kewenangan.
Untuk mengadvokasi berbagai kecurangan itu, tapi juga tidak diserahkan.
Jadi ada suasana yang bayangan saya adalah orang bergerak mulai ikut pemilu.
Tapi sebetulnya bukan dengan etos demokrasi.
Lebih banyak karena etos apa ya, ini yang menjadi persoalan.
Bagi saya agak menarik sebetulnya pemilu 2019 ini.
Kalaupun kita sekarang mengatakan ada tingkat partisipasi hampir mencapai 81 sekian persen gitu.
Tapi itu murni, apakah itu murni bekerja karena orang merasa bahwa sama sama berkepentingan menjaga demokrasinya gitu.
Saya rasa itu perlu kita tinjau ulang.
Jangan jangan sebetulnya orang datang ke pemilu sekarang, tingkat partisipasi yang tinggi itu.
Tidak didorong oleh semangat yang saya sebut tadi etos berdemokrasi.
Justru sebaliknya, ini ada kebetulan mekanisme yang semua dikatakan dengan demokrasi.
Kita pergunakan mekanisme ini, tapi justru untuk melawan semangat demokrasinya.
Jadi belum cukup dewasa begitu.
Bukan cukup dewasa, tapi bahkan saya bahkan berpikir ada kemungkinan orang datang dan mengikuti ikut alur demokrasi itu.
Bukan dalam kerangka memperkuat demokrasinya, tapi sebaliknya bagaimana membuat etos etik dari demokrasi itu tidak bekerja.
Ketika kemudian ada pasangan.
Mengapa hoax bisa berkembang, ujaran kebencian berkembang, ya, kemudian juga apa namanya politik identitas berkembang.
Yang semua itu sebetulnya bertolak belakang dengan spirit demokrasi.
Tapi begitu masif dilakukan karena apa gitu?
Karena itu tadi sebetulnya partisipasi ini tidak didorong untuk menjaga demokrasi.
Tapi sebaliknya, mau katakanlah misalnya mau membuat demokrasi ini seperti lumpuh dari dalam.
Oke, oke. Saya ke Mbak Arita. Mbak Arita, sebetulnya seberapa parah sih sebetulnya kondisi kita saat ini ya?
Kondisi kebangsaan kita, kondisi masyarakat kita, situasi politik nasional usai pemilu yang kemudian.
Ini sangat fluktuatif sekali. Setelah pemilu justru semakin ramai begitu. Seberapa parah sebetulnya, Mbak Anita?
Sebenarnya kalau kita mau melihat parah atau tidaknya, kita bisa melihatnya paling tidak di dua level.
Yang pertama adalah di level elit politik dan kemudian yang kedua adalah di level.

Di level elit politik kita melihat gitu betapa setiap hari selalu ada adu perkataan, adu klaim, adu tuding-tudingan.
Nah, ini kemudian berbanding lurus dengan apa yang terjadi di masyarakat.
Di masyarakat itu sudah terkotakkan menjadi polarisasi yang sangat kuat.
Yang sebenarnya kedua pihak ini sudah tidak bisa diajak bersama-sama untuk duduk bareng dan bicara baik-baik.
Sudah tidak ada lagi ruang untuk berdiskusi, untuk membicarakan mengenai kita.
Yang ada adalah mengenai saya dan mengenai kamu.
benar banget yang dibilang sama mbak arita
itu di grassroot ya mbak arita
Dan ini berdampak sekali pada bagaimana kehidupan kita bermasyarakat.
Keluarga pecah gitu ya.
Kalau kita melihat kelompok-kelompok di WhatsApp group itu banyak sekali yang apa namanya, ketegangan-ketegangan akibat penyuaraan aspirasi politik anggota-anggotanya.
Pertemanan itu hancur.
Itu terlihat sekali sangat.
Uh,
Orang sekarang selalu melihat segala sesuatu, menerima informasi berdasarkan ini sumber informasinya dari siapa.
Dari kubunya 01 atau kubunya 02.
Apa yang ingin mereka dapatkan informasi itu.
Jadi bubble ini sudah sangat terbentuk dengan sangat kuat sehingga sangat sulit untuk menarik keduanya duduk bersama dan kita berpikir mengenai kebangsaan sebagai satu kesatuan.
Apakah yang terjadi di grassroots itu turunan dari apa yang terjadi di elit, Mbak Adita?
Iya, saya percaya begitu gitu.
Paling tidak kalau misalnya pun apa namanya.
terjadi di elit
Tidak sama jumlahnya atau anggaplah kita bilang bahwa elit itu kan kalau misalnya mereka berkata-kata seperti itu di depan wartawan misalnya ya, belum tentu di belakang seperti itu.
Bisa jadi di belakang mereka baik-baik saja hubungannya gitu.
Tetapi kan semua yang di belakang itu tidak tampak dan tidak dirasakan.
Apa yang terjadi di panggung belakang itu tidak kelihatan.
Seandainya mereka para elit itu mau turun dari singgasana dan melihat apa yang dibawa, mungkin mereka akan sangat terkejut melihat tingkat kebencian yang sangat tinggi antara kedua.

Adalah para elit politik ini tutup mata terhadap apa yang telah mereka ciptakan di tingkat grassroots, di tingkat masyarakat.
Ini bahaya sekali karena kita memang sudah tidak mampu lagi untuk melihat gambaran besar sebagai satu bangsa.
Kita melihatnya benar yang dibilang sama Bang Rey, ini memang etos demokratisnya nggak muncul nih.
Bukannya orang mau ikut pemilu karena memperkuat demokratisasi, tapi untuk ikut pemilu justru mempergunakan demokratisasi.
Untuk sebuah pola pikir yang win lose. Saya harus menang supaya saya menang orang lain harus kalah.
justru jauh dari nilai nilai demokrasi itu sendiri
jauh sekali dari demokrasi
Oke, baik. Kang Gunggun membacanya sebenarnya bagaimana situasi politik kita saat ini, Kang?
Tadi sudah ada pemaparan dari Bang Rey, Mbak Anita juga. Kalau Kang Gunggun melihatnya bagaimana potretnya?
Kalau dari pendekatan sosiologi konflik itu nampak ada tendensi beralihnya.
Pemilu dari konflik realistis menjadi konflik non realistis.
Ketika non realis itu seperti apa, Kang?
Konflik realistis itu kan sebenarnya penguasaan basis material yang kalau kompetisinya sudah selesai, itu selesai juga biasanya konfliknya.
Dan pemilu adalah satu di antara contoh konflik realistis.
Mengkanalisasi konflik kan bisa lewat pemilu.
Tetapi ketika misalnya ada determinan seperti misalnya SARA.
Determinan kemudian kepentingan elit yang ideologis.
Itu kemudian bisa sangat kemudian mempolarisasikan hubungan di masyarakat menjadi pola hubungan antagonistis.
Dan itu sulit disembuhkan.
Makanya kemudian misalnya seperti di literatur Lewi Coser ya tentang sosiologi konflik.
Itu disebut sebagai konflik non realistis.
Dan saya melihat begini.
Kalau kemudian pemilu.
Itu menjadi semacam mekanisme sirkulasi elit dalam satu sistem demokratik.
Maka memang benar penting juga menghargai, respect, dan berkomitmen pada etos demokratik.
Ketika sudah ada konflik non realistis tadi ya.
Ini apakah dampaknya kemudian masyarakat jadi tidak berpikir realistis lagi atau ada antagonis yang saling membenci atau bagaimana?
Sebenarnya akan ada yang disebut dan pelembagaan kebencian.
Atau semacam upaya peneguhan.
Dan bahkan sebenarnya bisa kalau tidak diantisipasi oleh elit.
Oleh atmosfer yang membentuk seperti teman-teman media, para akademisi, para pegiat.
Itu bisa membahayakan.
Oleh karena itu tentu pertama yang tanggung jawab paling besar adalah pada kandidat yang bertarung.
Oke, itu ya paling besar kandidat. Jelas.
Karena mereka jadi role model.
Apa yang kemudian disampaikan, dinarasikan, kemudian ditunjukkan lewat perilaku, itu akan diikuti oleh banyak orang.
Itu pertama elit.
Tentu second layernya adalah tim ses, tim pemenangan.
Bagaimana membangun narasi soal misalnya kecurangan pemilu.
Atau kemenangan pemilu itu harus dalam koridor yang memang komitmen hukumnya ada.
Kalau misalnya memang tidak mau menerima.

Ada misalnya kecurangan yang taruhlah dipersepsikan atau dinarasikan ke publik.
Maka menurut saya cara pembuktiannya adalah lewat legal standing di Mahkamah Konstitusi.
Itu menurut saya cara yang paling konstitusional.
Tetapi kan ada tendensi untuk melakukan pengingkaran terhadap.
Menolak itu ya? Oke.
Dan tidak kemudian masuk di koridor hukum kan gitu.
Dan itu kemudian dampaknya tentu cukup.
Punya efek domino ke masyarakat.
Kalau kemudian resonansi yang terbangun, gaung yang kemudian terjadi dalam konteks pernyataan-pernyataan publik.
Terutama elit, lebih khususnya lagi adalah para kandidat.
Itu menurut saya memang akan menstimulasi konflik itu menjadi jauh lebih melebar.
Nah, di situlah menurut saya pentingnya komitmen.
Oke, baik Bang Rey, apa yang tadi Kang Gunggun katakan soal kandidat yang paling bertanggung jawab.
Kemudian kalau kita lihat saat ini ada misalnya paslon 02 yang kemudian menolak hasil pemilu sebelum penetapan.
Mungkin juga menolak ke MK. Apakah itu kemudian memperparah situasi ini atau justru itu menjadi bagian dari kemudian demokrasi?
Yang kemudian mereka menganggap ini ada kecurangan sebetulnya sehingga mereka tidak menganggap pemilu itu adalah terlegitimate hasilnya.
Tapi dijawab nanti, Bang Rey, kita harus break terlebih dahulu. Kita akan segera kembali sesaat lagi Prime News.
Baik, kita lanjutkan diskusi. Saya ke Bang Ray Rangkuti.
Kalau gitu saat ini di tataran elit, terutama misalnya di paslon 02 ada kemudian menolak hasil pemilu karena menganggap ada kecurangan.
Apakah itu kemudian memang jalur jalur yang cukup bijak untuk dilakukan atau justru sebenarnya memperparah situasi saat ini?
Bagaimana kemudian dengan saling klaim kemenangan jauh sebelum tanggal 22 ya harusnya ditetapkan oleh KPU, itu bagaimana sebenarnya, Bang Rey?
pertama kalau saling klaim kemenangan ya itu bukan hal yang harus diketahui oleh kp itu bagaimana sebenarnya bang rey
pertama kalau saling klaim kemenangan ya itu bukan hal yang harus diketahui oleh kp itu bagaimana sebenarnya bang rey

Kapan diujinya? Ya di perhitungan manual KPU itu.
Sejauh apa klaim yang mereka miliki dan juga yang dimiliki oleh KPU itu benar gitu.
Dan saling koreksi di situ gitu.
Bahwa kemudian orang mau klaim sendiri sendiri sih nggak ada masalah.

Dirinya sementara tidak ada alat uji.
Menguji kebenaran dirinya, ya ditinggalin.
Aja. Itu yang kita pakai.
Tetap adalah KPU gitu. Nah, artinya.
Kalau mereka tetap melakukan ngotot.
Atas dasar itu kemudian melakukan.
Bermacam tindakan, ya jelas.
Itu yang kita sebutkan tadi, keluar dari spirit.
Berdemokrasi. Nah, apalagi.
Kemudian kalau ditemukan.
Faktanya selama penghitungan suara.
Di setiap jenjang, entah itu.
Di petugas di KPPS atau TPS.
Di kecamatan sampai tingkat nasional.
Tidak ada protes mereka yang cukup.
Masif untuk mengatakan misalnya.
Ada kecurangan, ada angka yang bersalah.
Ada angka yang di markup macam macam gitu.
Jadi perhitungan manualnya.
Dan itu satu-satunya perhitungan.
Yang sah sebetulnya, bukan yang.
Bukan yang situng gitu.
Itu tidak ada protes artinya.
Tidak ada dasar secara moral bagi orang.
Lain untuk mengatakan perhitungan di kpu.
Itu tidak sah gitu. Kecuali.
Mereka udah protes, menyatakan protes.
Dan Bawaslu juga mengatakan hal yang sama.
Dan tidak dikoreksi.
Saat itu baru itu namanya.
Kecurangan dan itu mereka secara.
Moral memiliki hak ya.
Untuk katakanlah bersikap.
Dengan mengatakan saya tidak mau ikut.
Nah, yang susah kan bagi kita ini adalah.
Tidak ada protes ini pada faktanya.
Sekarang seingat saya sudah hampir.

Yang sudah selesai perhitungannya.
Dan ketika kita.
Dengar informasi di ruang.
Perhitungan suara itu sama sekali tidak.
Terdengar protes dari dua kubu.
Baik 01 maupun 02 lancar-lancar.
Saja, kira kira begitu ya.
Lantas dasar untuk mengatakan kecurangan.
Nah, itu satu. Saya pribadi bukan orang.
Yang menyetujui ada kecurangan ya.
Kita semua ingin kecurangan ini.
Diselesaikan. Kenapa? Karena itu jelas.
Merusak demokrasi, merusak sistem yang.
Kita bangun dengan susah payah ini gitu.
Nah, tapi kecurangan itu juga nggak boleh.
Dibuat menjadi asumsi. Oleh karena itu.
Kalau Anda punya yang benar, data yang
Kuat, ayo kita serahkan sama sama ke.
Mekanisme yang kita sepakati dalam.
Konteks advokasinya bisa ke Bawaslu.
Kalau itu kriminal kita bisa langsung ke.
Polisi. Kalau nanti berkenaan tidak.
Ketidakpuasan baik di putusan Bawaslu.
Atau mungkin nanti di polisi macam macam.
Masih ada tahapan berikut di Mahkamah.
Konstitusi, nggak puas di Mahkamah.
Konstitusi, mungkin kita bisa gugat ke Mahkamah.
Agung, bisa mungkin ke PT UN. Artinya.
Ketika kemudian menolak untuk membawa ini ke MK, apakah itu justru semakin memperlambat?
Para situasi mempolarisasi.
Itu yang saya sebutkan tadi.
Tidak, apa namanya, pertama rugi pada diri.
Mereka sendiri karena ada peluang yang.
Sebetulnya tetap dibuka oleh sistem kita.
Ini untuk Anda melakukan gugatan terhadap.
Semua sistem itu. Tapi itu juga pada saat yang
Bersamaan, Anda hanya mau menjadikan.
Isu kecurangan itu sebagai isu. Tok gitu loh.
Dan itu menurut saya yang tidak benar.
Kalau ada kecurangan laporkan. Kita.
Pantangin sama-sama. Jadi jangan bangun.
Dulu opini di MK juga nggak bisa.
Dipercaya. Lah semua Anda nggak bisa.
Percaya tapi Anda ikut pemilunya. Oke.
Jadi masalah. Saya ke Mbak Anita. Ada.
Ketidakpercayaan terhadap katakanlah.
Penyelenggara pemilu. Kemudian kita tahu.
Sekarang ini ada gerakan seruan.
People power atau mungkin sudah.
Berganti nama menjadi kedaulatan rakyat dan lain.
Sebagainya, Mbak Rita. Apakah kemudian dari
Potret-potret ini memang tampaknya sulit.
Sekali, sudah jalan buntu ini.
Antara dua kubu untuk kemudian bisa.
Paling tidak bersatu sehingga kemudian ini.
Menjauhkan potensi-potensi konflik ke depan.
Yang akan terjadi? Sebenarnya kalau kita
Ngomongin sulit atau tidak, selalu ada.
Harapan ya. Saya percaya bahwa selalu.
Ada harapan untuk bisa kita kembali ke.
Dan kemudian berangkat bersama-sama.
Tetapi yang saya khawatirkan adalah.
Karena selama proses setelah pemilu itu.
Banyak sekali framing-framing yang.
Dipergunakan yang membuat semakin sulit.
Jadinya. Framing seperti apa itu?
Anggaplah kita semua ini satu, kita satu.
Negara sudah sepakat bahwa KPU adalah.
Penyelenggara. DPR sudah menyatakan.
Inilah para komisionernya. Kemudian.
Komisioner ini diangkat sebagai bahan.
Hoax misalnya gitu ya. Si komisioner A, B, C.
Ini punya tendensi ke sini. Kalau kemudian.
Si Anu punya keberpihakan dan segala.
Macam itu adalah pola-pola yang menurut
Saya sangat berbahaya. Yang membuat parah.
Juga. Kemudian ada lagi model-model.
Seperti misalnya pemahaman mengenai.
Bagaimana sih sebenarnya proses ini?
Berjalan penghitungannya, apa sih yang
Dianggap sebagai metode yang sah dan apa.
Yang tidak. Karena di masyarakat sendiri.
Sebagian besar mempercayai bahwa situng.
Itu adalah alat hitung yang sah.
Sementara sebenarnya kan tidak. Situng itu.
Kan hanya sebuah aplikasi yang memudahkan.
Masyarakat justru memantau jalannya.
Untuk transparansi ya. Betul, justru.
Kalau ketika ada kesalahan yang terjadi.
Di dalam proses hitung itu ini adalah.
Kesempatan untuk mengingatkan kepada KPU.
Untuk melakukan pembenaran dan yang.
Saat ini sejauh ini sudah dilakukan oleh.
KPU. Nah, framing-framing dan penggunaan.
Berita-berita yang tidak benar ini yang
Kemudian membuat polarisasi makin
Melebar gitu, makin kuat dan.
Makin sulit untuk dipersatukan.
Lagi. Kenapa? Karena dia menimbulkan.
Ketidakpercayaan yang berlebihan ya.
Sebenarnya tidak perlu. Dan ini.
Sebenarnya adalah sesuatu yang memang.
Sudah dibangun dari jauh hari, gitu. Entah.
Siapa pun pihak yang melakukannya, tetapi.
Bahkan sejak awal proses kampanye.
Berlangsung sudah mulai banyak hoax hoax.
Yang menyerang KPU.
Kami sendiri di Mafindo menemukan ada
Hoax yang khusus untuk mendelegitimasi.
Proses pemilu gitu. Jadi sehingga memperparah.
Keadaan itu ya, Mbak Sehingga ketika sekarang.
Kita dijejali dengan informasi.
Mengenai situng adalah situngnya itu.
Bisa di-hack lah, apalah segala macam.
Itu orang jadi mudah sekali percaya.
Gitu. Akibatnya ketika orang percaya pada
Hal-hal yang seperti itu ketika kita ajak.
Untuk melihat data, kita ajak untuk melihat.
Fakta mereka menolak karena melihatnya.
Sebagai kecurangan. Oke, baik. Kang Gunggun.
Tadi Mbak Anita sempat katakan ini.
Sebetulnya ada di elit dan juga di
Grassroots. Kalau untuk di elit ya, Kang Gunggun.
Bagaimana sebetulnya sih proses antar
Kedua kubu ya secara politik saat ini.
Untuk paling tidak, apakah masih mungkin?
Untuk kemudian ini disatukan atau justru
Memang sudah sangat susah sekali tampaknya Polar.
Akibat dari polarisasi itu sendiri?
Sebenarnya kalau kita melihat.
Konfigurasi kekuatan politik di
Indonesia itu justru yang paling mudah.
Ketemu tuh elit sebenarnya.
Kenapa? Karena mereka punya banyak.
Kepentingan dan selalu membuka.
Disebut dengan ZOPA atau zona.
Mereka ke tengah dan kepentingannya.
Kemudian terfasilitasi untuk ketemu.
Kalau saat ini masih sulit kah? Atau masih
Mudah atau justru kebalikannya?
Menurut saya sekarang menaikkan posisi.
Daya tawar masing-masing. Oh, oke.
Sehingga kemudian level elit seolah olah.
gap yang luar biasa jadi gap
Luar biasa. Jadi gap komunikasi politik yang luar biasa.
Dan itu dibaca oleh khalayak masyarakat.
Awam itu seolah olah yang seolah olah itu.
Adalah realitasnya. Padahal seolah-olah gitu.
Iya, kan tadi Mbak Anita udah cerita juga.
Apa yang terjadi di belakang berbeda. Mereka berdebat seperti di televisi, tapi di
Backstage-nya mereka berteman kan gitu.
Itu elit tuh. Tapi ketika misalnya.
Panggung yang dihadirkan itu ditonton.
Atau narasi yang disampaikan oleh elit.
Itu dibaca, itu seolah olah kemudian.
Memang terjadi dikotomi yang luar biasa. Nah.
Konteks ini menurut saya.
Saya teringat satu tulisan bagus tuh.
Ferdinand Agus Mobius. Saya agak
Khawatir dengan yang disebut dengan.
Jebakan demokrasi Mobius. Jadi seperti
Ditidurkan. Kita bergerak dari satu titik.
Tetapi kemudian tidak sampai di titik.
Di tepiannya itu yang disebut.
Itu Ada tepinya. Ada tepinya. gitu ya. Contoh misalnya 17.
Itu tepi untuk masyarakat.
Mensuarakan apa namanya pilihannya. Kemudian 22.
Penetapan dan siapa pemenang. Pemenang.
Kemudian boleh tuh apa namanya mendeklar apa yang.
Kemudian akan dilakukan dalam jangka pendek.
Menengah panjang, dan yang kalah pidato.
Kekalahan sekaligus mendeklar bahwa.
Mereka akan menjadi kekuatan pengontrol.
Yang efektif kan gitu harusnya.
terjadi saat ini tidak seperti itu ya
Nah itu yang disebut non orientable.
Objek itu. Kita coba, saya pengen tahu kemudian dari masing-masing.
Formulanya, formula untuk kemudian ini.
Jelang penetapan tanggal 22 nanti, apa sih
Formulanya untuk bagaimana meredam ini.
Semuanya jelang penetapan dan juga.
Setelahnya, karena ini kan yang dikhawatirkan.
Akan terjadi konflik horizontal kemudian.
Bagaimana itu semua? Nanti kita akan
Jawab di segmen berikutnya. Prime News akan.
Segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan diskusi. Saya ke
Kang Gunggun lagi untuk melanjutkan.
Bagaimana Kang Gunggun? Kemudian juga soal
Ini ya, di tengah polemik ini.
Permasalahan ini usai pemilu bagaimana.
Sih kemudian jalan keluar ya yang bisa
Diambil seharusnya paling tidak oleh.
Elit sehingga kemudian di bawah ini.
Mengikuti dengan sendirinya? Pertama.
Menurut saya elit itu jangan mengumbar.
Diksi-diksi yang kecenderungannya.
Memprovokasi. Contoh misalnya diksi.
Sense itu orang bisa mengartikan apa aja.
People power, tetapi ada memori kolektif.
Tentang people power itu di beberapa.
Negara. Contoh misalnya seperti Filipina.
Bagaimana misalnya itu demonstrasi setiap
Hari, memang konteksnya waktu itu tepat.
Gitu ya, karena ada common enemy.
Marcos. Kalau yang saat ini di Indonesia?
Menurut saya apakah Jokowi
Sudah jadi common ya. Karena kalau misalnya.
Seperti kasus Filipina itu ada lima.
Prasaratnya. Seperti misalnya yang
Pertama itu friksi di tubuh militer. Ada.
Common enemy. Kemudian ada masifikasi.
Isu, kemudian rusaknya fundamental.
Ekonomi. Dan ada tokoh pemersatu di luar.
Kekuatan berkuasa, yaitu disebut tokoh.
Yang kemudian dilanjutkan oleh.
aquino dan itu prasarat itu lengkap gitu sehingga kemudian itu terjadi perang
Itu lengkap gitu. Sehingga kemudian ketika
Masyarakat bergerak, ada figur, ada isu, kemudian masif, dan tujuannya jelas.
Oke, kalau di sini artinya itu hanya diksi provokasi ya?
Ya, menurut saya agak khawatir ini kemudian menjadi dramatis.
Elit yang kemudian jatuhnya sebenarnya ke provokasi. Kenapa?
Karena apakah misalnya kekuasaan Pak Jokowi seperti Ferdinand Marcos?
Misalnya di Filipina yang sudah puluhan tahun dan misalnya masifnya.
Di ragam lini.
Dan itu kemudian apa namanya?
Ini masih ada kanal-kanal hukum.
Yang bisa dimanfaatkan untuk mengoreksi.
Menurut saya people power.
Konteksnya hari ini tidak tepat.
Makanya bagus juga sih.
Kalau kemudian diganti diksi dan kedaulatan.
Itu yang pertama. Soal.
Diksi atau narasi yang kemudian provokatif.
Yang kedua, menurut saya.
Pemerintah itu juga jangan sampai.
Kemudian melakukan tindakan tindakan.
Yang bisa memantik.
Inisiatif untuk membuat apa?
Yang itu menurut saya bisa melampaui apa namanya.
Dan itu bisa memantik. Itu memantik konflik ya, Kang? Memantik.
Konflik dan stigma.
Bahwa ini pemerintah.
Kalau tidak hati-hati.
Bisa kemudian terjebak pada abuse of power.
Kan gitu kan.
Ada semacam kekhawatiran seperti itu.
Nah, ini juga harus dihindari.
Supaya kemudian di tengah situasi.
Titik kulminasi seperti sekarang.
Itu kemudian ada sikap-sikap yang kemudian saling menjaga.
Kemudian yang ketiga.
Tokoh struktur sosial tradisional.
Itu karena jelas berhubungan langsung.
Dengan masyarakat akar rumput.
Itu lebih banyak harusnya.
Kemudian menciptakan atmosfer.
Yang jauh lebih positif.
Kalaupun ada keberbedaan.
Ada hukum, ada pranata.
Yang kemudian harus diikutin.
Jangan kemudian justru.
Mendorong misalnya halayak luas.
Terutama di masyarakat akar rumput.
Ini untuk bergerak di wilayah yang tidak konstitusional.
Jalan keluarnya apa menurut Bang Rey?
Bagaimana kemudian kita bisa meredam ini semuanya?
Jelang penetapan sampai setelah penetapan.
Memang nggak ada.
Menurut saya sih yang paling pokok itu ya elit.
Makanya menurut saya.
People power dalam pengertian.
Mestinya rakyat itu.
Didorong melakukan people power.
Kepada elit elit yang nggak taat pada proses hukum.
Siapa pun elitnya gitu loh.
Kalau Anda nggak taat pada proses hukum.
Nggak ada taat pada.
Ya kami tinggalkan.
Nah, itu yang kita sebut dengan.
Salah satunya mungkin people power.
Nah, yang kedua.
Beberapa waktu yang lalu mengatakan.
Kita tengah menghadapi suasana yang agak.
Yang menang seolah olah merasa kalah.
Tapi yang kalah seolah olah merasa menang.
Itu dilihat tentu saja karena.
Ini yang menurut saya pada tingkat tertentu nggak.
Sulit kita jadi ketemu.
Yang menang ini.
Tapi perilakunya seperti orang kalah.
Ini kira-kira gitu ya.
Atau sedikit makar tangkap.
Itu jelas tidak menyumbang bagi kondusivitas kita untuk.
Menjelang tanggal 22.
Ya, sekali dua kali mungkin efektif.
Membuat orang jera.
Tapi begitu Anda nggak bisa kontrol.
Penggunaan kekuasaan ini.
Alih-alih jerah, orang akan justru datang.
Memantik konflik tadi kata Kang Gunggun ya.
Memantik konflik, memantik ketidaksukaan.
Kalau dari yang kalah bagaimana, Bang Rey?
Kalau yang kalah kan kita udah tahu.
Ya, yang kita sebutkan tadi.
Mengklaimnya sekian.
Awalnya 62 turun 54.
Kan belum merasa kalah.
Begitu banyak kecurangan kata mereka, tapi kita minta supaya itu diungkapkan, dibawa macam macam.
Nggak ada datanya macam macam.
Tapi tetap ngotot bahwa mereka mengasah diri mereka menang.
Nah, ini kan agak kita menghadapi situasi yang begini gitu.
Saya kira publik kita ini sebetulnya ngikutin aja.
Kalau elitnya ini tenang, ya, elitnya ini mau silaturahmi, mau menahan diri.
Yang satu tidak mempergunakan kewenangan dan kekuasaan pada dirinya untuk mengkriminalkan orang.
Yang satu tidak menggunakan atas nama apa pun gitu ya.
Seolah olah mereka menang macam macam.
Publiknya juga tenang.
Harus kita ingatlah Bung ya, ini pemilu pasca reformasi yang paling banyak memenjarakan orang.
Saya pikir udah hampir 20-an sampai 30-an orang masuk ke penjara dengan delik yang macam-macam.
Ada delik yang memang kita merasa itu patut macam macam.
tapi ada delik yang
Ada delik yang seolah olah dibuat-buat.
Salah satunya adalah soal makar.
Makar tahun 2018 sampai sekarang itu belum naik ke pengadilan.
Sekarang muncul lagi tuh ya korban korban makar makar lagi itu.
Ada yang memang karena hujatan kebencian, politik identitas hara, ancaman ya.
Melakukan proses penghasutan.
Kalau itu masih oke oke delik delik itu gitu.
Nah, apa yang kita sebutkan ini?
Begitu mereka masuk menghadapi proses hukum.
Tidak ada satupun elit yang mau membantu mereka.
Jelas ini kan korban sia sia.
Terakhir yang kita dengar adalah ibu-ibu ya yang ditangkap oleh polisi.
Karena memvideokan dan katanya menyebarkan video itu kepada grup WhatsApp.
Yang tiba-tiba menyebar di.
Kita kasihan ibu dengan tiga anak.
Langsung ibunya di bulan puasa seperti sekarang diperiksa oleh polisi.
Sehingga muncul lagi reaksi-reaksi.
Dan siapa elit yang mau
Bertanggung jawab terhadap nasib ibu ini.
Ibu ini kan sebetulnya termotivasi karena narasi yang dibangun besar oleh para elit ini gitu.
Kita people power, kita ini terjadi kecurangan, bla bla bla bla.
Bangkitlah ibu-ibu ini dengan kesadaran yang kita sebutkan tadi.
Datang ya video macam macam itu.
Sekarang diperiksa polisi, tidak ada satupun elit yang mau menjenguk dia.
Memberi bantuan hukum, melihat keluarganya, macam macam dan seterusnya.
Artinya dari kedua belah pihak ya Bang Rey ya?
Yang saya mau katakan itu, tahan diri.
Jangan yang berkuasa sekarang jangan sedikit-sedikit makar, jangan sedikit-sedikit makar.
Tetap harus ada ruang.
Kalau orang cuma mengatakan, eh besok kita demo, besok kita turunkan presiden.
Apa unsur makarnya di situ, kira kira gitu.
Makar itu kan bukan pada ucapan tapi pada tindakan.
Mestinya itu yang menurut saya harus juga arif dilakukan oleh.
Katakanlah misalnya presiden yang sedang berkuasa sekarang.
Mbak Anita, kalau dari Mbak Anita bagaimana kemudian?
Kita bisa mencari titik temu atau jalan keluar masyarakat dan juga para elit ini?
Bangsa ini harus seperti apa?
Saya sepakat dengan apa yang dikatakan oleh Kang Gun Gun dan Bang Rey gitu ya.
Bahwa memang elit di tingkat atas itu jangan abuse terlalu banyak lah.
Mengenai apa pun kekuatan yang mereka pegang.
Jangan yang merasa dicurangi kemudian berlebih-lebihan dalam memprovokasi masyarakat.
Untuk mempercayai dan memperjuangkan kecurangan itu.
Jangan juga yang memegang kekuatan saat ini kemudian berlebihan juga untuk dalam mempergunakan kekuatannya.
Untuk menghukum siapa pun yang dia anggap mengancam dirinya gitu.
Itu buat saya justru akan semakin melebarkan apa yang ada di masyarakat.
Yang kedua yang bisa dilakukan oleh para elit adalah.
Mulai bangun justru kompetisi yang jauh lebih sehat dan bermartabat gitu.
Kalau sekarang kan isinya hujatan aja, sindir-sindiran aja gitu ya, tuding-tudingan.
Kali ini mohon tahan diri terhadap hal-hal yang seperti itu karena.
Hal seperti itu sangat berdampak terhadap masyarakat.
Masyarakat ngikut itu.
Terus kemudian satu hal lagi yang bisa elit lakukan adalah.
Ya mbok ditunjukkanlah kepada khalayak ramai mengenai keguyupannya mereka sebenarnya di belakang panggung itu.
Nah, ini yang kita ngomongin di tingkat elit.
Tapi yang di tingkat masyarakat pun kita perlu benar-benar fokuskan.
Baik, Mbak Anita terakhir.
Masihkah kemudian kita masyarakat kita ini masih punya harapan bahwa
Ini betul-betul kembali ke situasi normal, tidak ada konflik-konflik.
Saya masih percaya Mas Reinhardt.
Pertama adalah saya mau mengingatkan kepada semua orang bahwa ini adalah proses politik.
Siapa pun yang saat ini nih, kalau kita lihat di media sosial ataupun di mana pun.
Orang menghujat partai, tokoh politik atau siapa pun yang berseberangan saat ini.
Saya mau ingetin, belum tentu pemilu besok mereka berseberangan. Gitu.
Bisa jadi mereka satu koalisi.
Oke, baik Bang Rey.
jadi anda akan pusing kalau itu lainnya
Masihkah kita masyarakat punya harapan untuk itu atau juga masing-masing singkat saja?
Ya masih tentu saja.
Pertama karena faktor ini kan elit yang 2024 nanti udah selesai lah.
Kita muncul generasi baru yang menurut saya jauh lebih objektif, lebih rasional, lebih terbuka, lebih mampu berdialog macam macam.
Selalu ada jalan untuk bangsa ini maju ke depan.
Kang Gunggun bagaimana?
Menurut saya titik temu itu masih bisa difasilitasi.
Terutama kalau di level elit karena mereka punya kepentingan masing-masing yang itu akan ketemu di simpul yang.
Kemudian memungkinkan mereka bekerja sama.
Tetapi tentu sekarang sekarang yang paling penting adalah ketenangan yang muncul di masyarakat.
Karena masyarakat itu yang kemudian kita harus benar-benar edukasi.
Kita harus kasih inokulasi komunikasi seperti semacam vaksin kekebalan mental.
Supaya kemudian tidak larut dalam euforia.
Karena mental kerumunan itu membahayakan kalau tanpa kesadaran.
Mudah-mudahan dialog ini gimana Mbak?
Saya mau nambahin sesuatu hal sih, Mas.
Mengenai di level masyarakat, Mas Reinhardt.
Jadi sebagian besar masyarakat yang sudah sangat dipengaruhi oleh kebencian ini sampai bisa mengatakan mau memenggal lah, mau apa segala macam.
Itu biasanya adalah masyarakat yang sebenarnya mereka tidak sadar bahwa mereka diracuni oleh berbagai macam framing dan hoax sehingga membentuk kebencian mereka.
Nah, jadi yang saya harapkan adalah sebenarnya masyarakat mulai bangun dan menyadari bahwa apa pun kebencian yang mereka punya itu sebenarnya tidak berdasarkan datang dari diri sendiri.
Tetapi dibuat oleh pihak lain.
Framing itu tadi ya.
Framing itu tadi.
Pihak yang berseberangan, mbok sadar bahwa mereka ini tidak sadar melakukan itu semua.
Jadi juga jangan dihantam terus.
Karena kalau dihantam terus akhirnya kita jadi malah.
Itu yang bahaya ya. Oke, oke.
Mudah-mudahan diskusi ini bisa menjadi vaksin kekebalan untuk masyarakat kita.
Ini juga catatan untuk para elit bahwa kemudian turunkan tensi masing-masing karena ini berdampak terhadap masyarakat kita ke depan.

masih ada dua ribu dua puluh empat

Mudah-mudahan kita masih bisa berharap bahwa situasi ini akan semakin.
jelang penetapan dan juga setelahnya
Jelang penetapan dan juga setelahnya.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.